Santang. Aku tidak mampu, Paman. Kalau kau tidak mempunyai kekuatan, mintalah kepada pemilik semua kekuatan dan maha kuat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya, Paman? Bacalah la haula wala quwata illa billah. Tiada daya dan kekuatan, semua atas izin.
Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya dan kekuatan kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Gawat, mereka mengejarku sampai ke sini. Lapor, Nyai Ratu. Ada apa, prajurit? Prabu Surawisesa ada di sebelah sana, Nyai Ratu.
Gusti Prabu sedang bertarung melawan Adipati Kulon.
Apa yang sebenarnya terjadi? Mengapa keponakan tercintaku Surawisesa mereka kejar juga?
Kurang ajar. Mereka semuanya pengkhianat.
Sebaiknya aku mengikuti mereka. Aku harus tahu keadaan keponakan tercintaku, Surawisesa.
udah manter selfing harvey
Inti pada kekuatan adalah keikhlasan.
Tidak ada yang benar-benar kuat di dunia ini.
Kekuatan sejati adalah milik Allah.
Tidak ada satupun yang berhak mengaku dirinya kuat.
Karena semua karunia Allah.
Jangan pernah tinggalkan Allah di dalam hatimu.
Maka Allah tidak akan pernah meninggalkanmu.
Ingat baik-baik itu, Raden Kian Santang.

Aku sudah menyalurkan tenaga dalamku kepadamu.
Sekarang kau lebih baik.
Terima kasih, Paman.
Marilah Kian Santang.
Mari kita latih ilmu kanuraganmu.
Terima kasih banyak.
terima kasih bapak
Aku
Aku
Aku.
Aku
terima kasih bapak